Pandemi COVID-19 bukan saja dialami Indonesia.
Bahkan sejumlah negara pun mengalami fenomena second wave pandemi.
Akibat jumlah kasus COVID-19 yang kembali naik.
Masyarakat diimbau kembali tetap menerapkan protokol kesehatan.
Agar efektivitas penekanan risiko penularan lebih maksimal.
Sejumlah negara tengah mengalami fenomena second wave pandemi COVID-19.
Second wave atau lonjakan kedua adalah tren kenaikan kasus yang kembali memuncak.
Setelah mengalami kurva penambahan kasus yang melandai.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Profesor Wiku Adhisa Smito.
Mengingatkan masyarakat Indonesia untuk waspada.
Perlu kita ketahui bahwa lonjakan kasus merefleksikan kenaikan kasus aktif.
Atau orang yang sakit, baik diisolasi maupun dirawat akibat COVID-19.
Jika dilihat dari 2 hari berturut-turut pada Jumat dan Sabtu kemarin,
Kasus positif COVID-19 di Indonesia memecah rekor di atas 5.000.
Epidemiolog Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia,
Triunis Miko Wahyono mengungkapkan lonjakan kasus meningkat.
Akibat tiga kerumunan besar dalam 2 pekan terakhir.
Yaitu aksi unjuk rasa menolak Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Liburan panjang pada akhir Oktober lalu.
Dan penyambutan kepulangan Rizik Sihab ke tanah air.
Konteks ini kita tahu ribuan, begitu ribuan orang ikut demonstrasi.
Kemudian ribuan orang berlibur di mana-mana se-Indonesia.
Kemudian penjemputan Habib Rizieq.
Tapi penjemputan Habib Rizieq hanya terjadi di Jakarta dan Jabodetabek begitu.
Tapi kalau peningkatan akibat liburan panjang itu di semua provinsi.
Sementara pada Minggu 15 November 2022,
Jumlah kasus positif COVID-19 bertambah 4.106 kasus.
sehingga total positif menjadi empat ratus enam puluh tujuh satu ratus tiga belas
Sedangkan pasien sembuh 391.991 dan meninggal berjumlah 15.
Menerapkan protokol kesehatan dengan 3M.
Yakni memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Harus tetap dilakukan oleh masyarakat agar efektivitas penekanan resiko penularan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Satgas pun harus bekerja ekstra keras untuk memenuhi standar tes yang mumpuni untuk 260 juta masyarakat Indonesia.
Di sisi lain, banyak negara kini mulai menghadapi gelombang kedua COVID-19.
Dan kembali menerapkan karantina wilayah akibat kembali melonjaknya kasus COVID-19.
Dan dugaan adanya mutasi virus.
Mobilisasi warga dan kerumunan.
Jadi biang kerok penambahan kasus COVID-19.
Bagaimana langkah Satgas sejauh ini untuk bisa menurunkan kurva penambahan kasus?
Mungkinkah kita bertemu dengan gelombang kedua COVID-19?
Kami bahas malam ini dengan narasumber yang telah bergabung.
Ada Ngurah Mahardika, anggota tim pakar Satgas COVID-19.
Selamat malam, Pak Dika.
Selamat malam. Ya, apa kabar?
Dan juga ada Pandu Riono, pakar epidemiolog Universitas Indonesia.
Pak Pandu, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik.
Saya mungkin ke Pak Dika terlebih dahulu.
Pak Dika, sebetulnya kita sama sama melihat angka penambahan kasus harian di Indonesia.
Dua hari pada hari Jumat dan Sabtu ini tembus rekor 5.000 kasus per hari.
Sebetulnya apakah tracing testing yang semakin banyak atau ada penyebab lain?
Ya, pertama saya masih mengingat jumlah pengujian di Indonesia masih rendah.
Jadi jumlah pengujian harian masih rendah.
Tapi dari.
Artinya dari prosentase kan tidak ada pelonjakan yang istimewa.
Memang tidak ada penurunan.
Jadi kita masih tinggi, tetapi jangan khawatir.
Luar biasa sekali lonjakannya tinggi di dunia.
Nah, lonjakan tinggi dan yang lain-lain ini saya lihat dari tiga hal, Pak.
Pertama dari virus, kedua dari lingkungan, ketiga dari manusianya.
Nah, kemudian dari virus dulu pernah ada mutasi, belum ada laporan mutasi.
Terakhir, masuk polanya mirip dengan 2-3 bulan yang terakhir, yaitu G619.
Kemudian dari lingkungan, kita ini dalam musim panas.
Dan lumayan panas di Indonesia saat ini.
Mestinya virusnya tidak naik.
Tapi lonjakan yang ada lonjakan kemungkinan karena tadi low testing.
Nah, yang ketiga dari segi manusianya.
Ini ada tren sekarang ini yang disebut dengan lelah COVID.
Jadi orang sudah lelah mengatasi COVID ini.
Karena panjang, nah akhirnya kemudian barangkali di sana faktor disiplinnya menjadi agak berkurang.
Jadi tiga hal itu yang selalu menyebabkan terjadinya tren.
Cuman Indonesia memang, Pak Aldi, Indonesia itu bagi saya masih low testing.
Jumlah pengujiannya masih jauh dari mencukupi.
Sehingga ya lonjakan lonjakan itu belum kelihatan sama sekali.
Sekali sebetulnya. Kalau di Inggris, di Jerman.
Jadi masalahnya tetap.
Amerika itu jelas sekali.
Memang mereka sedang menghadapi lonjakan yang kedua yang luar biasa.
Tapi India sama Perancis.
Saya lihat trennya per hari ini.
Justru mulai menurun. Jadi ini berbeda geografi, masing-masing geografi itu berbeda-beda polanya.
Memang tren-tren internasional sekarang ini trennya lagi luar biasa tajam. Tren dulu, Pak.
peran itu lupa
Kalau dengan low testing itu, apakah kalau melihat testing saat ini,
Sudah 8 bulan kita ada di tengah pandemi.
Sampai saat ini sebetulnya apakah sudah merata atau masih seperti konflik?
Yang dari dulu dibicarakan begitu.
Testing hanya terpusat di kota-kota yang skala ekonominya besar saja?
Saya melihat dari jumlah testing, Pak.
Jadi sekarang ini dari 2-3 bulan terakhir.
Kita mencapai testing harian 20 sampai 40 ribu.
Jadi 20-30 ribu testing, jumlah testing hariannya.
Yang itu jauh sekali dari populasi yang diharapkan.
Bagaimana mungkin kita merekod mencatat 100 ribu seperti di Amerika.
Ketika yang dites saja 30 ribu.
Jadi ini datanya demikian sehingga pattern atau pola di Indonesia.
Sama sekali nggak bisa ditebak.
Apakah kita sudah sedang masih di gelombang satu.
Apakah gelombang kedua dan lain sebagainya itu kita belum bisa tebak.
Intinya memang yang ketiga, tadi saya bilang.
Ada lelah Lelah COVID.
Lelah COVID ini ya terjadi di banyak negara.
Jadi saya kira ini juga yang menyebabkan karena pandemi sudah berlangsung sangat lama.
Dan kemudian orang harus hidup dengan mencari makan.
Kemudian nah di sini disiplinnya barangkali agak longgar.
Dalam arti kerumunan terjadi dan risiko penularan yang juga terjadi.
Apa yang menyebabkan kontribusi yang luar biasa hebat dalam waktu 1, 2, 3 minggu terakhir ini?
Belum saya lihat.
Jadi pasti saya pantau per hari ini.
Jadi memang G6148 mutasi itu sudah lama.
Itu sudah terjadi sejak 3-4 bulan terakhir.
Apakah tren yang baru ini.
Karena mutasi baru, mari kita lihat.
Jadi ya pokoknya tadi kalau lelah COVID.
Jangan sampai kita lupa dengan COVID ya.
Bahwa sampai akhirnya lupa dengan protokol kesehatan yang harus diterapkan.
Saya mungkin ke Pak Pandu.
Pak Pandu, saat ini kapasitas testing yang sudah dipublikasikan kepada masyarakat.
Begitu lalu dengan berbagai hal yang dilakukan untuk menangani menanggulangi COVID-19.
Sampai saat ini kita masih tip of the iceberg.
Atau sudah menggambarkan situasi sebetulnya?
Dan apakah tadi kalau misalnya Pak Dika tanya belum jelas nih.
Dari gelombang satu atau gelombang kedua.
Sebetulnya kita ada di posisi yang mana, Pak Pandu?
Ya, kalau prediksi gelombang sih memang kita belum sampai gelombang kedua.
Gelombang satu aja belum.
Puncak saja belum. Ya.
Jadi kalau mau melihat situasi pandemi ini dengan
Jangan melihat kasus harian.
Karena kasus harian itu pengumuman hasil laboratorium.
Mungkin itu kasus-kasus sudah berapa hari yang lalu.
Jadi kita harus menghitungnya kalau membuat kurva pandemi.
Itu dari onset.
Jadi kita harus punya data yang bisa menggambarkan.
Kapan dia mulai onset?
Jadi itulah kasus yang pada hari itu kita catat.
Nah, itu yang menurut saya, karena kapasitas testing kita memang betul rendah.
Dan untuk mengatasinya sekarang sih kalau ada orang yang sudah terdiagnosis.
Atau terkonfirmasi positif tinggal diisolasi.
Nanti kalau sudah 2 minggu atau 3 minggu diisolasi tidak perlu testing lagi.
Jadi semua kapasitas testing diserahkan hanya untuk mentesting orang.
Jadi satu orang satu.
Tidak perlu kalau dia nanti untuk diyakinkan untuk keluar dari dinyatakan sembuh harus di testing lagi.
Kita harus berani mengatakan tidak perlu.
Itu salah satu untuk mengatasi testing.
Jadi semuanya dikerahkan untuk mendeteksi orang yang positif.
Kedua, kalau PCR-nya masih lemah dan di beberapa tempat.
Juga masih belum bisa cepat gitu kan.
Kita bisa menggunakan tes swab antigen.
Sekarang tes swab antigen itu bisa mendeteksi orang dengan virus.
Jadi dengan demikian untuk screening itu bagus sekali.
Kalau dia positif artinya itu masa yang sangat infeksius.
Sehingga harus lakukan deteksi.
Walaupun tidak seakurat PCR.
Tapi sudah dianjurkan oleh WHO untuk menggunakan tes swab antigen.
Dan dalam waktu kurang dari 1 jam hasilnya sudah ada.
Karena kecepatan itu penting.
Jangan sampai tes itu sampai 3 hari, 5 hari bahkan.
Itu nggak ada gunanya tes semacam itu.
Karena testing itu adalah bagian dari satu langkah surveillance.
Mendeteksi orang yang dengan virus.
Dan kemudian kita harus melakukan pelacakan dengan siapa saja mereka sudah bertemu.
Kontak eratnya atau suspek.
Kita testing lagi dengan cepat.
Tentu dengan demikian kita akan bisa menemukan banyak orang yang membawa virus.
Dan kita harus lakukan isolasi yang benar.
Jangan lagi isolasi mandiri.
Nggak ada rumah di Indonesia ini yang bisa memisahkan antara orang yang sakit dengan orang yang dengan membawa virus.
dengan orang yang tidak bawa virus
Harus disediakan tempat isolasi yang betul-betul bisa memisahkan orang yang membawa virus dengan yang tidak.
Kalau mereka butuh perawatan ya langsung dikirim ke rumah sakit.
Tapi kalau tidak butuh perawatan,
Ya harus isolasi di suatu tempat.
Disediakan wisma atau disewakan hotel.
Sehingga betul-betul kita bisa memutus rantai penularan.
Di situ kuncinya untuk melakukan surveillance.
Itu adalah dasar dari penanggulangan pandemi.
Tidak butuh vaksin untuk mengatasi pandemi.
Vaksin itu solusi jangka panjang. Oke.
Surveillance itu yang paling penting dan.
Tapi Pak Pandu.
Kalau misalnya tadi jurubicara Satgas COVID-19.
Pak Wiku mengatakan bahwa hati-hati kerumunan bisa menyebabkan.
gelombang kedua covid sembilan belas
Apa sebetulnya tolak ukur atau bagaimana kita bisa mengukur Indonesia saat ini?
Itu salah dia.
Dia tidak mengerti, memahami bahwa sebenarnya Indonesia belum mencapai gelombang pertama.
Jadi buat apa mengomong tentang gelombang kedua? Ya,
Jadi kita harus menurunkan gelombang pertama dulu.
Dan kemudian menurunkan.
Jadi janganlah berpikiran bahwa pandemi di Indonesia itu seperti di Eropa.
Pandemi kita adalah pandemi kita.
Dan berbeda juga dengan negara-negara di Asia.
Kita itu masih terus meningkat.
Tidak pernah melandai.
Dan ini baru harus dilihat gitu.
Jangan kemudian kita kalau di luar negeri sudah gelombang kedua,
Kemudian Indonesia gelombang kedua.
Itu salah betul itu.
Jadi jangan menakut-nakuti dengan informasi yang tidak akurat.
Bedanya pandemi kita dengan pandemi di Eropa adalah pandemi kita kurvanya selalu naik.
Sedangkan di Eropa sempat turun, kemudian siap menghadapi gelombang kedua begitu ya, Pak Pandu.
Nanti saya akan tanya ke Pak Dika.
Betul, apakah benar seperti itu?
Apa sebetulnya langkah pemerintah kemudian untuk mengantisipasi ya?
Mau tidak mau mungkin gelombang kedua jadi hal yang juga ditakutkan oleh masyarakat begitu.
Apalagi apabila ada kemungkinan virus ini bisa bermutasi.
Pak Dika, nanti kita jawab usai jeda.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya langsung saja ke Pak Ngurah Mahardika.
Tadi Pak Pandu sempat mengatakan bahwa wah, pandemi di Indonesia berbeda dengan pandemi di Eropa.
Di Eropa mungkin sudah menghadapi gelombang kedua, tapi di Indonesia kurvanya terus naik begitu.
Dan juga tadi saya sempat mengatakan ada ketakutan di masyarakat ini bahwa adanya gelombang kedua, bahwa nanti virus akan bermutasi.
Sebetulnya bagaimana harus menyikapi hal ini?
Ya, pertama saya tanggapi dulu. Kerumunan ya mau gelombang kedua, gelombang ke-10 ya tetap harus dihindari.
Itu dulu Pak ya. Itu dulu pointernya.
Yang kedua, timing, Pak. Timing masing-masing negara patternnya berbeda.
Dan saya prediksi akan mulai kelihatan benar-benar pandemi Indonesia itu Desember sampai Januari 2021.
2021. Desember sampai Januari titik tertinggi.
Akan meningkat luar biasa sekali.
Jadi itu prediksi saya.
Dan sekali lagi itu apa namanya yang saya lihat. Artinya, nah sekarang bagaimana tentang apa depan ini?
Bagaimana menyikapi hal ini?
Saya kira kerumunan tetap harus dihindari dan Pak Pandu saya sedikit berbeda pendapat.
Vaksin itu adalah yang memang terutama tujuannya adalah untuk mencegah transmisi.
Jadi untuk memblok transmisi komunitas.
Komisi Transfusion sehingga kasus memang bisa tertekan.
Dan kita bisa keluar dari pandemi, dan terutama sekali adalah border atau batas-batas negara, pelabuhan dan bandara.
Sudah membuka orang orang seluruh dunia sehingga ekonomi benar-benar bergulir lagi. Itu saya
Beda sedikit dengan Pak Pandu.
kita butuh vaksin pak
dan vaksin mungkul
Kita butuh vaksin dan vaksinnya itu sedang dalam tahap tahap pengujian fase.
Dan mudah-mudahan Januari atau awal tahun 2021 barangnya sudah ada, Pak.
Saya beda pendapat dengan Pak Panut yang itu.
Oke, dan terkait dengan kerumunan, ini juga peningkatan kasus harian.
Sebetulnya ada beberapa wilayah di Indonesia yang menjadi fokus dari Satgas sendiri, yaitu Jakarta, Jabar, Jateng, Jatim, Sumut, Kalsel, Sulsel, Papua, dan Bali.
Begitu yang dianggap tingkat penambahan kasus hariannya tertinggi.
Mungkin kita akan lihat terlebih dahulu bagaimana pernyataan dari juru bicara Satgas.
Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito terkait dengan fokus pemerintah.
Target yang diharapkan untuk menyelesaikan masalah penambahan lonjakan kasus harian berikut ini?
Teman-teman silahkan ditampilkan.
Seperti telah disampaikan oleh Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Telah menugaskan kepada Menko Marves, yaitu Bapak Luhut Panjaitan.
Dan Kepala BNPB yaitu Bapak Doni Monardo.
Untuk dapat bekerjasama dengan Kementerian Kesehatan kepada
Menteri Kesehatan, yaitu Bapak Terawan.
Untuk dapat menangani kasus COVID-19 di provinsi-provinsi ini.
Kami sebutkan satu persatu.
Yang pertama adalah DKI Jakarta.
Yang kedua adalah Jawa Barat.
Yang ketiga adalah Jawa Tengah.
Yang keempat adalah Jawa Timur.
Yang kelima adalah Sumatera Utara.
Yang keenam adalah Kalimantan Selatan.
Yang ketujuh adalah Sulawesi Selatan.

Yang kedelapan adalah Papua.
Dan ditambah satu provinsi yaitu Bali.
Target yang diharapkan adalah penurunan penambahan kasus harian.
Nomor dua adalah peningkatan angka kesembuhan.
Dan yang ketiga adalah menurunkan angka kematian.
Diminta oleh Presiden agar target ini dapat dicapai dalam waktu 2 minggu ke depan.
Ya baik, saya mungkin ke Pak Pandu.
Pak Pandu, ini targetnya 2 minggu ke depan dari tanggal 15 September.
Sudah satu bulan, 2 bulan berlalu bahkan ya.
Ini lalu bagaimana sebetulnya melihat penanganan pemerintah di daerah-daerah.
Yang kerap kali menjadi penyumbang terbesar angka penambahan kasus COVID-19 di Indonesia.
Sampai sejauh ini juga termasuk bagaimana penanganan pemerintah.
Memberikan batasan yang tegas begitu untuk terjadinya kerumunan.
Ya, jadi itu menurut saya sih.
Ya, jadi Pak Jokowi itu memerintahkan dengan target yang tidak realistis.
Tidak mungkin dalam waktu 2 minggu kita mengatasinya.
Apalagi misalnya seorang menteri yang harusnya bukan pekerjaan pokoknya.
Jadi seharusnya itu menjadi tanggung jawabnya Kemenkes.
Jadi dengan satgas dan sebagainya itu menurut saya tidak efektif.
Jadi harus kembali ke pemerintahan.
Jadi semuanya itu harus betul-betul.
Terutama adalah peningkatan.
Tadi surveillance, testing, lacak, isolasi.
Dan kemudian untuk komunikasi perubahan perilaku.
Supaya ada kenaikan perilaku penduduk yang patuh untuk 3M.
Dua kombinasi itu yang baru bisa menekan penularan, ya kan.
Dan ukurannya adalah memang menekan penularan satu.
Karena dengan menekan penularan,
Kita akan menekan angka yang dirawat di rumah sakit.
Jadi bukan meningkatkan kesembuhan.
Kesembuhan sebagian besar yang tidak bergejala.
Yang bergejala ringan.
Itu otomatis sembuh.
Yang menjadi masalah adalah kematian yang di rumah sakit.
Jadi tiga target yang harusnya indikator kesembuhan kita hilangkan.
Pertama adalah menekan kasus penularan.
Kedua, menekan angka yang dirawat di rumah sakit.
Ketiga, menekan kematian yang dirawat di rumah sakit.
Itu yang menjadi COVID metric di seluruh dunia.
Tidak pernah angka kesembuhan dipakai untuk indikator.
Karena itu tidak akurat dan tidak bisa dipakai untuk memonitor kinerja pandemi.
Ini yang menurut saya harus diubah strateginya.
Jadi janganlah menggunakan istilah-istilah yang tidak tepat dan tidak akurat.
Oke, mungkin saya langsung lempar ke Pak Dika.
Pak Dika, COVID Matrix dari Satgas COVID-19 sendiri di Indonesia seperti apa?
Ya, saya setuju.
Tadi seperti yang sama lagi Pak Pandu.
Jadi kalau saya melihat dua, Pak.
Kematian, sama hospitality.
Jadi masuk perawatan rumah sakit.
Ya, terutama itu data yang akurat.
Data terakhir kematian Indonesia.
Tapi lagi-lagi yang ada itu.
Trennya segitu.
Justru ada penurunan.
Ini pernah ada penurunan.
Mati dalam tren terakhir.
Yang satu lagi, Pak Pandu.
Masih relatif tinggi.
Yang diharapkan itu di Amerika itu cut off-nya 3.
Itu sudah dianggap lonjakan yang luar biasa.
Jadi Pak Aldi, saya melihatnya.
Kalau dari data real.
Yang saya memang betul.
Saya setuju dengan Pak Pandu.
Saya tidak pernah peduli dengan data kesembuhan.
Karena pasti sembuh.
Tapi kemudian adalah.
Berapa orang yang masuk rumah sakit.
Itu yang mestinya menjadi paduan.
Dan satu lagi data yang cukup real.
Meskipun Pak Pandu tadi mengatakan.
Saya pantau harian.
Memang sudah dipisahkan Pak Pandu.
Kita punya data tiap harian.
Tapi tidak bisa.
Tidak ada di data resmi.
Hanya ada di.
Sebenarnya ada di data Depkes.
Saya dikirimkan oleh seorang teman di.
Wartawan di Jakarta.
Memperoleh angka positive rate yang
Cenderung Indonesia memang.
jadi rata rata enam belas
14%, pernah sampai.
Ini yang sebetulnya sekali lagi menunjukkan bahwa aktivitas virus masih sangat tinggi di Indonesia.
Kesimpulan saya sementara. Ya.
Pak Dika, mungkin terkait dengan.
Positivity rate ini juga banyak sekali.
Masyarakat yang tanpa gejala yang kemudian.
Masih beraktivitas dengan normal.
Begitu tidak diketahui ada.
Indikasi virus yang.
Ada di dalam tubuhnya begitu.
Untuk kemudian mengantisipasi.
Salah satu yang ditakutkan akan menyebabkan.
Lonjakan jumlah pasien positif.
Yaitu adalah orang tanpa gejala tersebut.
Bagaimana kemudian bisa?
Memetakan orang-orang tersebut?
Nah, itu yang saya sebut dengan.
Saya juga lelah COVID.
Karena saya capek ya.
Tertekan luar biasa.
Bayangin kita sudah tertekan.
Ini kita dicekam.
Oleh situasi COVID.
Dan memang ini.
Sekali lagi caranya ya.
Memang edukasi terus menerus harus.
Kalau Pak Pandu.
Menyebut 3M.
Jadi ruangan-ruangan yang ber AC.
Kalau bisa pakai natural ventilation.
Itu jauh lebih aman.
Kemudian transportasi umum.
Itu kalau memang.
Tidak pakai AC.
Jadi kita lebih.
Itu yang mestinya kita lakukan.
Terus bekerja dengan edukasi publik.
Saya tidak mengatakan.
Itu bukan masalah.
Seluruh dunia juga sama.
Semua mengalami kelelahan.
Yang disebut lelah.
Kasus belum meningkat.
Dengan begitu tajam.
Setelah 3-4 bulan.
Akan beda dengan China.
Kita dari awal.
Memang sudah ditekan.
Mereka berhasil mengatasi.
Dan itu semuanya.
Bercampur menjadi satu.
Inilah yang kita hadapi.
Kalau boleh disarankan.
Jangan hanya 3M.
Dan harus bersama-sama.
Ketika kemudian ada rombongan.
Dan sama sekali.
Tidak ada tindakan.
Bayar denda itu.
Untuk menulari orang lain.
Untuk menunggu letupan.
Yang luar biasa.
Tunggu saja 2 minggu lagi.
Kalau tidak ada letupan.
Tapi kalau ada letupan.
Itu yang terjadi, Pak.
Justru saya lihat.
Sama dengan di Amerika.
Ketat dengan masker.
Itu pasti akan.
Dirusak kan.
Di antara kita saja. Gitu.
Karena pemerintah memang memutuskan.
Komite Pemulihan Ekonomi Nasional.
Agar ekonomi bisa cepat pulih.
Saya lempar ke Pak Pandu.
Ada ambiguity juga.
Begitu di masyarakat.
Apa sebetulnya penyebab
Menurut Pak Pandu?
Adalah negara yang
Tinggal di rumah.
Semua orang berpergian.
Tidak peduli lagi.
Dengan himbauan tadi.
Dan kebijakan itu.
Yang menurut saya.
Kenapa tidak baik?
Ini menurut saya.
Di akhir tahun.
Ada liburan panjang lagi.
Cuti bersama lagi.
Kalau liburan Natal.
Jangan ditambah-tambah lagi.
Supaya sampai tahun baru.
Tentang wisata itu.
Jadi ini menurut saya.
Juga jangan digas.
Itu yang terjadi.
Tapi apa yang terjadi adalah.
Ini kan menurut saya.
Sebenarnya lebih di drive.
Untuk mengatasi pandemi.
Kalau mengatasi pandemi.
Dengan yang sekarang.
Atau yang sudah.
Apakah dengan hal ini.
Apakah dengan hal ini
Ini yang bisa menyebabkan.
Tidak akan bertemu.
Dengan gelombang kedua.
Tapi justru malah.
Dengan satu-satunya.
Berapa banyak orang.
Yang harus divaksin.
Jadi siapa dulu?
Yang harus divaksin.
Kita belum tahu.
Dan kita belum.
Supaya vaksin ini jalan. Ya.
Yang sekarang jalan tuh.
Untuk anak balita.
Tapi untuk sistem.
Untuk menangani COVID.
Itu harus dibangun ulang.
Ada tim yang berbeda.
Dengan tim imunisasi.
Karena kalau tidak.
Nanti akan terganggu.
Tidak boleh diganggu.
Dan menyiapkan itu harusnya yang harus menjadi prioritas. Nanti usai jeda kita juga akan bahas sebetulnya.
Seberapa besar harapan kita semua, pemerintah dan juga masyarakat?
Masyarakat Indonesia terkait dengan vaksin COVID-19 bisa memutus.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News, saya langsung ke Pak Dika. Pak Dika, sebetulnya
Melihat kondisi saat ini masih low testing.
Kita tidak akan sampai ke gelombang.
Tapi dengan adanya vaksin kita baru bisa menurunkan.
Sulit di Indonesia.
Yang kita lihat 3.000, 4.000.
Yang tidak terrekod.
Kita telat memulai.
Jumlah yang bisa melakukan.
Dan jari kaki.
Dan itu sudah.
Itu yang terjadi.
Kita jangan bicara dulu.
Saya percaya setuju dengan.
Kita tidak akan bisa mengejar.
Yang ada memang.
Tinggal saja sekarang.
Bagaimana menekan dampak.
Dan juga masyarakat.
Untuk semua orang.
Tidak boleh ada sebagian.
Dilakukan dengan ketat.
Karena memang kita low.
sangat tidak realistik.
Apa yang dikejar?
Kita mengejar awang-awang.
Tetapi Pak Pandu.
Positif juga sebenarnya.
Belakangan ini memang.
Kemudian menurun lagi.
Orang Indonesia itu.
Tidak mungkin ada.
Yang tidak akan dilaporkan.
Itu pasti akan.
Di Indonesia ini.
Terutama dalam fatalitas.
Tidak seperti yang.
Itu yang terjadi.
Hanya itu yang tersisa.
Tidak perlu mengejar lagi.
Ya tetap harus testing.
Bagaimana kita melakukan testing?
Ketika jumlah yang testing.
Dan ini menulari.
Saya kira itu memang.
Tidak akan mampu.
Di hospital sajalah.
Yang masuk rumah sakit.
Itu yang bisa.
Ini masalah dana saja.
Kapasitas rumah sakit.
Setiap orang yang masuk rumah sakit.
Terutama yang jelas.
Sedang sampai berat.
Itu sebagian besar.
Tidak usah dihitung lah.
Namanya juga tanpa gejala.
Itu nggak usah dihitung.
Yang masuk rumah sakit.
Ini yang mesti harus.
Saya kira Pak Pandu.
Setuju dengan saya.
Ini yang bisa digenjot.
Kapasitas rumah sakit.
Memang sistem kesehatan kita.
Lonjakan kasus yang.
Lonjakan kasus yang.
Pak Pandu bagaimana, setuju?
Jadi memang betul.
Kita indikatornya adalah.
Harus kita tingkatkan.
Kemudian kita harus.
Melakukan isolasi yang benar.
Menekan angka hospitalisasi.
Yang dirawat di rumah sakit.
Dengan kombinasi itu.
Kita bisa menurunkan.
Menurut teori ya.
Patuh terhadap 3M.
Ke mana pun mereka pergi.
Tadi Pak Ngurah Mahardika bilang.
Karena ruangan terbuka itu.
Dengan dua kombinasi.
Kalau mereka butuh pengobatan.
Pak Ngurah Mahardika.
Yang sangat berisiko.
Kita bisa menekan.
Yang kita katakan.
Dalam jangka panjang.
Kalau kita sudah.
Itu kan masih terus tuh.
Kalau kita sudah.
Yang cukup efektif.
Untuk bisa diberikan.
Jadi dengan demikian.
Kita punya peta jalan.
Untuk mengatasi pandemi.
Yang sekarang terjadi adalah.
Ada nggak punya rencana.
Terpisah dari rencana pandemi.
Dan program vaksinasi.
Itu adalah bagian.
Yang paling penting adalah tiga.
Tadi yang dikatakan.
Pak Pandu juga.
Masyarakat harus menerapkan.
Pak Dika sempat mengatakan.
Sepertinya sudah lelah COVID.
Apa yang harus dilakukan?
Masyarakat yang sekarang.
Pada saat ini.
Karena lelah COVID.
Mungkin harus ada di rumah.
Terus selama 8 bulan ini.
Apa saran kepada masyarakat?
Penambahan lonjakan kasus.
Karena masyarakat yang lelah.
Ya, itu disebut.
Tidak ada jelasan sebenarnya.
Kalau pemerintah itu jelas.
Dan memberikan juga.
Informasi yang memotivasi.
Dan juga memberikan.
Bukan hanya segera memberikan harapan.
Dan memberikan kejelasan.
M-nya dilupakan.
Vaksinasinya yang belum jelas yang mana.
Sudah dikomunikasikan dengan cepat sekali.
Mundur-mundur terus dan.
Karena memang belum ada kepastian.
Jadi ketidakpastian itu juga bisa melelahkan.
Jadi sebenarnya masyarakat bisa beraktivitas.
Dengan dua kombinasi tadi.
Sekarang sudah bisa.
Untuk bepergian bisa.
Kesehatannya itu dijaga.
Siapa yang sudah terkena.
Siapa yang belum.
Tidak melindungi aku.
Jadi melindungi kita semua.
Jadi dengan demikian.
Optimismenya itu harus terus dibangun.
Siapa sih yang nggak lelah?
Kalau kita dilarang-larang terus.
Sebenarnya pelonggaran yang bertahap ini.
Sudah membuka ruang.
Supaya jangan terlalu lelah.
Atau jangan memikirkan.
Kapan pandemi ini akan berakhir.
Kita bisa mengatasinya.
Kalau kita bersama-sama.
Tadi Pak Ngurah Mardika.
Hidup dengan COVID.
Dengan penerapan protokol kesehatan ya.
Ini kan tadi.
Bahwa sebentar lagi.
Juga akan ada.
Panjang lagi gitu.
Dan juga tahun baru.
Karena kerumunan massa.
Ini tahun ini.
Ego seseorang terlalu tinggi.
Nah, ini kan.
Mari kita kemas lagi.
Tapi sekali lagi.
Harus satu kata.
Bagi semua orang.
Jadi tidak ada istilahnya.
Tapi dengan baik.
Itu yang membuat.
Jadi itu yang membuat.
Di pihak lain.
Tidak ada bahasa.
Tidak ada penindakan.
Itu yang membuat.
Pandemi belum selesai.
Jadi pandemi masih.
Orang lain bisa memakai.
Itu yang membuat.
Semua harus dilakukan.
Pak Pandu masih.
Tidak mungkin kita kejar gitu.
Negara ini tidak mampu, Pak.
Kemudian baru ekonomi.
Saya kira itu Pak Aldi.
Intinya harus kerja.
Sama dari seluruh lapisan masyarakat.
Mengesampingkan segala bentuk.
Ego sektoral yang ada.
Agar bisa kemudian menghadapi.
COVID-19 ini bersama-sama.
Begitu ya Bapak-bapak.
Dan juga mungkin diharapkan.
Taat begitu seluruh pihak.
Dihormati di masyarakat.
Juga bisa menjadi panutan.
Dalam menerapkan protokol kesehatan.
Pak Ngurah Mahardika.
Anggota tim pakar.
Dan juga Pak Pandu Riono, epidemiolog.
Bersama CNN Indonesia.
Pada malam hari ini.
Enam perempuan asal Bali.
Menggelar aksi gowes.
Dari Jakarta ke Bali.
Kembali sektor pariwisata.
imbas pandemi covid sembilan belas
Kembali dengan informasi selengkapnya.